Pada malam hari ini.
Mungkin tak akan pernah terungkap kalau.
Nggak ada bantuan dan nggak ada respon.
Jadi pelajaran buat semuanya.
Supaya tidak ada.
Udah membantu kita.
Rekan-rekan kita yang masih ada.
Kemarin tanggal 28.
Belum selesai ya.
Kita bersama-sama cukup prihatin.
29 pergi lagi ke Cianjur.
Mungkin nasib saya nggak akan ada di sini.
Saat ini saya masih mencari.
Ada sekarang. Terima kasih.
Kasih banyak.
di mana mereka berada sekarang
terima kasih banyak
Udah membantu kita.
Yang masih ada di sana.
Ya, jangan ada terjadi.
Terulang lagi ya.
Pada malam hari ini.
Mungkin tak akan pernah terungkap.
Kalau pihak berwajib nggak ada bantuan dan nggak ada respon, jadi pelajaran buat semuanya. Terima kasih. Baik.
Penyidikan ini belum selesai.
Saya belum tuntas. Kita.
Cukup prihatin. Ini menjadi perhatian publik dan ini. Naon si mama?
Kita bersama-sama cukup prihatin.
Ini menjadi perhatian publik.
Kemanusiaan sekali lagi kita sampaikan.
Kekejian ini, kejahatan ini, partner in law-nya harus tuntas.
Dan kemudian agar tidak ada korban-korban lainnya.